Saat ini saya sedang berada di atas KRI Makassar yang sedang berlayar di perairan Kepulauan Riau.
Dan saat ini sedang berlangsung latihan perang Angkatan Laut dengan diikuti oleh sekitar 4.300 prajurit.
Kapal perang, 39 kendaraan tempur marinir, dan juga ada belasan helikopter maupun pesawat terbang.
Yang ikut berpartisipasi dalam latihan ini.
Oleh karena itu bisa dibilang latihan ini merupakan salah satu latihan terbesar yang dilakukan oleh Angkatan Laut pada tahun 2021 ini.
Simulasi latihan yang dilakukan juga cukup lengkap, seperti tadi ada penembakan anti kapal selam.
Di mana disimulasikan bahwa konvoi Angkatan Laut yang sedang melakukan pelayaran menuju daerah sasaran.
Diganggu oleh kapal selam ini dan kemudian kapal-kapal perang milik TNI Angkatan Laut menembakkan roket-roket.
Untuk menghalau dan menghancurkan kapal selam.
Dan juga ada simulasi pertempuran anti pertahanan udara begitu.
Di mana pesawat-pesawat dari penerbangan Angkatan Laut disimulasikan sebagai pesawat musuh.
Dan kemudian disimulasikan juga dilakukan penembakan oleh kapal perang dari
Dan juga ada juga simulasi penembakan, di mana sasaran tembakannya kali ini adalah KRI yang sudah dipensiunkan.
Dan kemudian ditembakkan oleh meriam-meriam dari kapal dari TNI Angkatan Laut.
Dan hebatnya semua meriam tersebut bisa mengenai sasaran dan kapal pun berhasil ditenggelamkan.
Dan puncaknya pada tanggal 25 November esok akan dilakukan serbuan ke Pulau Dapur Singkep.
Kepulauan Riau yang akan dilakukan oleh prajurit Korps Marinir.
Di mana disimulasikan Pulau Dapur Singkep itu.
Dikuasai musuh dan kemudian tugas dari marinir adalah merebut kembali Pulau Dabosingkep.
Untuk kembali ke pangkuan NKRI.
Jadi bisa dibilang memang ini latihan yang cukup komplit, cukup besar bagi Angkatan Laut.
Dan ini merupakan latihan yang sudah dimulai, sudah direncanakan dari awal.
Dan kemudian juga berjenjang, bertingkat, dan berlanjut.
Iwan Hermawan, Yudhistira Satria, Kepulauan.